Saudara, Minggu malam, jalur Nagreg ramai kendaraan hingga mengular sepanjang 1 km.
Lebih dari 100 ribu kendaraan baik roda 4 maupun roda 2 melewati jalur Nagreg hari ini, Saudara.
Dari Minggu siang hingga malam, jumlah kendaraan terus mengalami peningkatan.
Puncak arus balik yang diprediksi terjadi malam ini memaksa petugas memberlakukan sistem kontraflow.
Dari arah Garut menuju Bandung menggunakan 3 lajur, sedangkan arah Bandung menuju Garut menggunakan satu lajur saja.